Kita ke informasi lain, uji coba Jalan Raya Gubeng yang sempat amblas 19 Desember lalu batal digelar Kamis pagi.
Meski perbaikan jalan tersebut nyaris rampung, namun karena dinding pembatas atau steel sheet belum dipasang di sisi barat yang menyebabkan ambles, uji coba akhirnya ditunda.
Mestinya uji coba bakal digelar pihak kepolisian daerah Jatim dan Polrestabes Surabaya.
Kepolisian menyatakan jika Jalan Raya Gubeng sudah selesai dan sempurna, maka akan difungsikan kembali.
Untuk uji coba akan menggunakan kendaraan proyek dan dalam uji coba ini nanti akan digunakan dua lajur terlebih dahulu.
Untuk penggunaan jalur ini ya, atau uji coba, kita masih menunggu pemasangan apa itu SSP itu.
SSP ini berdasarkan keterangan daripada pihak ahli atau yang mengerjakan recovery ini, itu sangat strategis sekali.
Karena akan sebagai penyanggah bila ada jalan tersebut ada tekanan, ya. Jadi tidak melongsor ke kiri, ya, itu yang diperlukan.
Ketika itu sudah selesai, insya Allah bisa difungsikan.